Dokter, Elsa itu nggak salah, Elsa nggak salah, dokter.
Iya, Bu, Ibu tuh jangan fitnah. Fitnah tuh kejam, Bu.
Mendingan Ibu fitness aja biar sehat.
Kita harus cari cara nih.
Jadi benar ini garpu milik Ibu?
Iya benar dok. Tapi garpu itu ada di rantang saya dok.
Saya yakin pasti perempuan ini dengan sengaja ngambil garpu itu buat nyerang saya.
Ini apaan sih? Ibu jangan negatif thinking kayak gitu dong, Bu.
Saya itu cuma mau ngembalin garpu ibu yang jatuh itu doang, gak ada niat buat nyerang.
Mbak, Mbak yang tenang ya, Mbak.
Enggak, dia nuduh saya terus, Dok.
Mbak berkata jujur kan?
Saya itu cuma mau ngembaliin garpu yang jatuh punya ibu ini.
Mau mengembalikan garpu kok kayak gitu.
Kayak orang mau nyerang, nakutin banget tau gak?
Nakut-nakutin kayak gimana sih, ha?
Tapi dari tatapan mata kamu itu ngeliat saya tuh serem banget.
Terus ngejar-ngejar saya sambil teriak-teriak ngacungin garpu.
Kayak orang mau nyerang, mau nusuk.
Dok, saya bener-bener gak ada niatan buat nyerang ibu ini ya, dok.
Saya cuma mau ngembalin garpunya doang.
Ibu, sepertinya Ibu salah paham deh.
Mbak Elsa berniat baik dan dia nggak mungkin lakuin ini ke ibu.
Dokter tadi panggil dengan nama Elsa dengan perempuan ini.
Oh, pantas aja dia mau nyerang saya, Dok.
Kan napi yang sudah bunuh orang.
Pasti ketika dia ngeliat garpu itu, naluri pembunuhnya muncul.
Saya tahu semua tentang kamu.
Beritanya sudah menyebar ke mana-mana.
Kalau ada napi pembunuh yang dirawat di sini.
Sudah, Bu, cukup ya, Bu, ya.
Sumpah saya nggak ada niatan buat nyerang ibu ini.
Ibu percaya sama saya ya.
Saya nggak ada niat itu.
Tenang, Mbak Elsa.
Pak Al gak kira-kira nih.
Minta tolong buat transfer ke beberapa akun bank.
Tapi banknya beda-beda.
Kalau kayak gini sih bisa tekor biaya admin nih gue.
Emangnya Pak Al nggak kasih tahu lo supaya pakai aplikasi Flip?
Gue pernah denger sih, Vel.
Tapi nggak pernah nyoba.
Flip itu aplikasi transfer antar bank.
Lo bisa transfer ke lebih dari 100 bank di Indonesia.
Dan bebas biaya admin.
Kalau cara transfernya gimana?
Pertama, klik tombol kirim uang.
Lalu, pilih bank tujuan.
Masukkan nomor rekening atau e-wallet tujuan.
Masukkan nominal yang akan ditransfer.
Pilih metode transfer dengan klik bank yang kita miliki.
Kemudian, transfer ke rekening Flip sebesar nominal
Dan kode unik yang tertera di aplikasi.
Setelah melakukan transfer,
Kembali ke aplikasi Flip dan klik.
Saya sudah transfer.
Transfer kamu berhasil diproses.
Flip juga mengirimkan bukti transfer melalui aplikasi dan email.
Ternyata bener deh.
Transaksi lo barusan juga bebas biaya admin.
Dan kerennya lagi, selain bisa transfer antar bank,
Flip juga udah bisa top up e-wallet.
Bebas biaya admin juga loh.
Flip kan udah dipakai dan dipercaya lebih dari 7 juta pengguna.
Memproses triliunan rupiah setiap bulannya.
Dan juga udah memiliki lisensi dari Bank Indonesia.
Jadi semua transaksi di Flip aman dan terpercaya.
Gue jadi pengen langsung download nih, Vel.
Flip lagi ada event bagi pengguna yang baru download.
Tinggal pastiin lo udah verifikasi data diri dan transfer satu kali.
Eventnya cuma sampai tanggal 31 Oktober.
Udah bebas biaya admin, dapat cashback lagi.
Makanya transfer pakai Flip.
Yakin kau tahu. Kasian ya Elsa, Neng.
Jess, nih kayaknya kita harus turun tangan deh, Jess.
Ntar dia gak bisa nonton konsernya Neneng.
Yuk kita ke sana aja yuk.
Eh, kalian mau pada ke mana?
Kalian gak boleh masuk ya.
Kita itu mau belain Elsa, Sus.
Soalnya dia tuh, tuh, tuh.
Nangis-nangis di dalam.
Dia itu lagi dipitnah, Sus.
Iya, tapi kan sekarang permasalahannya sedang dicek dulu sama dokter Lisa.
Kalian tunggu di sini aja ya.
Nanti kalian loh yang dimasukin ke kamar busa.
Saya berani sumpah, Dok.
Saya nggak ada niat buat nyelakain ibu ini.
Dokter jangan percaya, dok.
Dia itu agresif.
Apalagi dia pembunuh yang berbahaya, dok.
Anak saya harus tinggal serumah dengan pembunuh kayak gini, dok.
Elsa nggak salah, dokter.
Iya, Bu, Ibu tuh jangan fitnah.
Fitnah tuh kejam, Bu.
Mendingan Ibu fitness aja biar sehat.
Jessy, Neneng, ngapain kalian di situ?
Kita mau belain Elsa, Dok.
Soalnya Elsa itu dipitnah.
Jessie kasih tahu ya.
Ibu ini tadi ngejatuhin garpunya.
Terus Elsa cuma mau ngambilin.
Terus ngasihin doang kok, dokter.
Makanya Bu, kalau dipanggil itu nengok.
Nengok, susah banget suruh nengok.
Biar tahu garpunya tuh ketinggalan.
Iya, Neneng sama Jessica benar.
Mereka itu saksinya, Dok.
Sus, tolong bawa Neneng dan Jesse ke kamarnya dulu.
Elsa, kembali ke kamar dulu ya.
Dok, terus saya gimana, dok?
Saya takut kalau dia ada di sini, Dok.
Dia tuh berbahaya, Dok.
Ibu yang tenang ya.
Gak ada yang nyakitin ibu maupun keluarga ibu yang dirawat di sini.
ibu yang tenang ya
Kamu udah ngecek buat laporan bulan September?
Untuk progres beberapa file dari proyek yang kita kerjain.
Nggak ada yang tertunda kan?
Udah saya cek sih nggak ada, Pak.
Ada balasan email dari Jakarta Hospital.
Paling juga mereka ngabarin kalau nggak ada.
Di sini mereka ngasih tahu kalau Bapak sudah masuk ke dalam list.
Harus cepatnya ke sana untuk melakukan pemeriksaan, Pak.
Ini berita baik loh, Pak.
Itu artinya mereka cuma manggil buat.
Alhamdulillah mereka responnya cepat.
Udah, Pak, jangan diinget-inget terus.
Rencana operasi yang udah gagal.
Sekarang kan yang penting Bapak punya harapan baru.
Untuk bisa lihat lagi.
Nanti aja lah, nggak harus sekarang.
Bapak ini susah banget sih.
Dikasih tahu, ayo Pak, cepetan Pak.
Asisten yang agak.
Kan saya yang punya masalah, kok jadi kamu yang bersemangat.
Ya nggak apa-apa, biar bapak tuh.
Jadi semangat juga.
Ma, kita jadi pulang kan?
Tapi mama telepon oma dulu deh ya.
Mau dibawain sesuatu?
Yang bersih ya, pastikan di setiap sudutnya ya.
yang bersih ya pastikan di setiap sudutnya ya